Hujan abu tipis mengguyur kawasan Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Setelah kejadian dua awan panas guguran Gunung Merapi.
Selasa pagi. Daerah-daerah ini berada di lereng Merapi.
Yang masuk kawasan rawan bencana.
Beberapa dusun yang terkena abu tipis adalah.
Dusun Kali Tengah Lor, Kali Tengah Kidul, dan Srunen.
Di Desa Glagaharjo, Kecamatan Cangkringan.
Meski demikian, aktivitas warga sama sekali tidak terganggu.
Lokasi ini berjarak sekitar 4 km dari puncak Merapi.
Awan panas guguran sebanyak dua kali pada Selasa pagi.
Dengan jarak luncur maksimal 2 km ke arah Kali Krasak.
Yang berada di barat daya Merapi.
Meski demikian, arah angin berhembus ke tenggara.
Ke arah Sleman dan Klaten.
BPPTKG Yogyakarta menyatakan secara umum aktivitas Merapi.
Pada erupsi kali ini cenderung menurun.
Merapi masih status siaga atau level 3.